Pak Firman, ini bunganya.
Terima kasih, Bu.
Pak Firman yang tabah ya. Memang ini sulit sekali.
Tapi Bapak harus ingat, Aida yang harus diperhatikan.
Pokoknya jadi apa saja demi tunangannya. Itu baru laki-laki sejati.
Jadi kalau kamu tidak mau melakukan tugas kamu menjemput Aida,
Tentu tugas itu akan dikerjakan oleh Aksan.
Nah, kalau Aksan setiap hari antar jemput Aida.
Sama juga kamu menyuruh adik kamu untuk menangis setiap hari.
Apa kamu tidak bisa melihat ekspresi Tania kalau dia melihat Aida bersama Aksan?
Om masih tidak tega melihatnya.
Aku akan antar jemput Aida, tapi ini semua demi Tania ya.
Sekali lagi, aku melakukan ini demi Tania.
Udah, aku balik ke ruangan aku dulu, Oma.
Aida, kok kamu udah masuk sih?
Kamu udah baikan?
Kalau saya tahu keadaan kamu akan fatal seperti itu, saya nggak akan suruh orang untuk.
Aku.
untuk apa bu
Untuk apa, Bu?
Eh,
Enggak, maksud saya kalau saya tahu akibatnya akan fatal,
Saya nggak akan pernah membiarkan orang nyuruh kamu ngantar dokumen.
Apalagi pakai mobil butut yang suka mogok.
Makasih ya, Bu.
Ibu baik banget sama Aida.
tapi makasih ya bu
Tapi nggak apa-apa, itu emang udah tugasnya Aida kok, Bu.
Makasih ya Ibu perhatian sama Aida.
Ibu ngingetin Aida sama almarhumah ibu.
Ya udah, Ibu tinggal ya.
Masih banyak hal yang harus Ibu kerjakan.
Maaf, saya harus pergi.
Aida peluk Bu Nena sebentar ya.
Dipeluk Aida seperti ini.
Kenapa rasanya aku seperti berharap putriku yang sedang memelukku?
Masih ada kerjaan yang harus saya kerjakan. Permisi.
Riza belum datang.
Sayang banget sih ini ditaruh di belakang pintu.
Untung si Rese belum datang.
Aduh, gimana sih si Rese belum datang?
Si Rese belum datang.
Ini aku udah di sini tahu dari tadi.
Ya emang kamu rese.
Kamu ngapain ngumpet di belakang pintu coba?
Kamu pasti sengaja mau bikin aku jantungan, kan?
Mau ngagetin aku?
Mau ngerjain aku kan?
Pakai otak kalau mau kerjain itu harus pakai logika.
kamu enggak punya dua duanya
Kamu nggak punya dua-duanya.
Ini kan lukisan bagus ya.
Kamu taruh di belakang pintu.
Terus kalau ada orang mau datang,
Kamu berarti nggak punya otak dan nggak punya logika soal itu.
Kamu itu sejak kapan sih bisa ngomong seni?
Sejak kapan kamu ngerti seni?
Kamu pasti udah tahu kan rencana Oma?
Makanya kamu sok-sok belagu di depan aku tentang seni.
Udah deh, nggak usah pura-pura nggak tahu.
Oma nyuruh aku tuh jadi supir kamu, tahu?
Iya, aku tahu kok soal itu.
Aku mendingan naik delman daripada disupirin sama kamu.
Gantengan juga kuda daripada kamu, tahu nggak?
Siapa juga yang mau nyupirin kamu, Aida?
Aku melakukan ini semua tuh karena Tania tahu.
Dan kalau bukan karena Tania, aku males kayak gini.
Kamu itu setiap ada kamu pasti ada masalah.
Kamu itu ceroboh, tau gak sih?
Udahlah, biar aku aja.
Kamu jangan berpikiran buruk dulu.
Kamu harus dengar penjelasan aku dulu.
Jadi tadi tuh sebenarnya.
Aku gak mau dengerin penjelasan kalian lagi.
Ra, Ra, enggak.
Kamu harus dengerin, Ra.
Tadi aku yang salah.
Aku nggak sengaja jatuhin pensil-pensilnya.
Udah stop dah, tolong.
Aku udah gak sanggup lagi, Da.
Enggak, Rangga.
Ini sama sekali nggak kayak yang kamu bayangin, Ra.
Tapi kamu harus dengerin aku dulu.
Kok kamu ada di sini?
Seharusnya kamu tuh sudah tidak ada di lingkungan sini lagi.
Emang seharusnya aku nggak datang ke sini.
terima kasih ibu
terima kasih ibu
Firman.
Ini bunganya.
Terima kasih, Bu.
Pak Firman yang tabah ya.
Memang ini sulit sekali.
Tapi Bapak harus ingat.
Aida yang harus diperhatikan, Pak.
Semua kesedihan.
Tidak berdaya.
Tapi saya

Kamu yang sabar ya, Cit.
Pasti mama kamu sekarang udah lebih tenang.
Cit, kamu duluan aja ya.
Ngapain sih Mama ke sini?
Om, Om tuh bener-bener gak tahu malu ya.
Istri baru meninggal, kaki nggak bisa jalan.
Tapi masih aja ngedeketin perempuan lain.
Mama tuh kayak nggak punya harga diri, tau nggak?
Sampai nganterin dia ke makam istrinya segala.
Emang mama nggak punya kerjaan?
Terus Mama ngerasa kalau Mama harus ngurusin semuanya.
Karena Indira pernah cerita sama aku.
Kalau Mama ngejual mobil kesayangan Mama tanpa alasan.
Itu gampang, tinggal balik nama aja.
Kamu mau jual mobil mama?
Iya, pasti itu alasannya.
Aku yakin Mama nggak cinta sama orang ini.
Mama tuh hanya kasihan sama dia.
Mama tuh gak mungkin seleranya serendah itu.
Lancang kamu bicara ya.
Nafa, kamu memang anak mama.
Tapi kamu nggak bisa ikut campur urusan Mama.
Hubungan Mama dengan Pak Firman ini urusan Mama.